Sudah pernah mencoba nasi gila?
Tahukah kenapa dinamakan nasi gila?
Paling gila semua ada dicampur mie, sosis, ayam, ati ampela.
Semua dicampur jadi satu, plus sayuran juga.
Nasi Gila sudah ada sejak tahun 2000-an dan masih eksis hingga sekarang.
Sejarawan makanan dari Universitas Padjadjaran Bandung, Fadli Rahman mengatakan.
Popularitas makanan ini berawal dari Jakarta.
Penamaan nasi gila muncul seiring dengan melesatnya bisnis kuliner pasca reformasi.
Yang biasanya menggunakan nama menu yang tidak biasa.
Orang pengen mencoba untuk mencari makna-makna yang hiperbolis.
Makna-makna yang tidak biasa.
Atau bisa menarik perhatian orang.
Sehingga digunakanlah penggunaan gila gitu ya untuk menyebut jenis olahan nasi ini.
Gitu ya. Karena kalau lihat dari sifatnya jadi masuk akal.
Nasi gila memang disebut gila karena mencampurkan berbagai bahan menjadi satu.
Supaya tak penasaran, saya pun mencobanya.
Tempat yang pertama saya kunjungi, Nasi Gila Gondrong Obaba.
Ada beberapa menu di sini, mulai dari nasi gila biasa hingga nasi gila ayam.
Ikan asin, keju, dan spesial yang mencampurkan semua bahan tersebut menjadi satu.
Nasi gila tersedia dalam dua bentuk, yakni nasi putih dan nasi goreng.
Untuk nasi putih biasanya dijadikan lauk.
Tetapi untuk nasi goreng digoreng kembali dengan topping yang sudah dibuat.

Disebut nasi gila itu memang karena nasi goreng pada umumnya beda.
Kita jadi kalau nasi gila pakai topping sosis, bakso, telur, ayam, petai, keju.
Jadi yang membedakan nasi gila pada umumnya itu ya karena toppingnya yang berbeda.
Tuh. Toppingnya jadi satu semuanya ya, pakai keju juga.
Pakai keju juga.
Nasi tambah keju.
Jika ingin mencobanya, Anda bisa menyiapkan uang sekitar Rp30.000 untuk seporsi nasi gila.
Saya pun memesannya untuk dibawa pulang.
Beralih ke tempat kedua.
Nasi Gila Senopati yang berlokasi di Pasar Santa, Jakarta Selatan.
Tidak ada petai atau keju, tapi ada taburan lain yang bisa dicoba.
Seperti telur crispy dan kulit ayam crispy.
Sang pemilik Hani Gunawan mengatakan.
Walau nasi gila merupakan makanan kaki lima.
Bahan dasar yang digunakan berkualitas baik dari sosis, bakso, hingga nasinya.
Saya buat ini adalah saya membuat menarik makanan jalanan.
Tapi kita buat lebih yang healthier version gitu.
Karena pandemik segala macam seperti ini.
Kita pasti lebih mau makanan yang lebih healthy.
Tapi masih ada cita rasa yang dari di pinggir jalannya itu gitu sih.
Harga per porsinya pun tak berbeda, sekitar Rp30.000.
Ya, seperti biasa karena pandemi sedang meningkat.
Disarankan makannya dibungkus dan bawa pulang.
Nah, saatnya makan.
Kita coba nasi gila gondrong Obama terlebih dahulu.
Saya memesan menu nasi gila spesial.
Wah, lama ya piring saya.
Rasanya pun.
Unik campur aduk di mulut.
Nah, selanjutnya nasi gila Senopati.
Tidak terlalu ekstrim.
Namun tetap ada keunikan tersendiri.
Telur crispy dan kulit ayamnya memang menjadi warna tersendiri nasi gila ini.
Yang menjadi favorit saya.
Nih, nasi gila dengan varian nasi putih.
Bagaimana dengan Anda?
Tim CNN Indonesia, Jakarta.